Bulan suci Ramadan di tengah pandemi, inilah yang harus kita jalani. Hal yang
Mesti dijaga adalah kesehatan tubuh dan pikiran agar imunitas tetap baik.
Bagi yang menjalankan ibadah puasa, dokter spesialis gizi klinik Christina Joy mengatakan.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan agar tubuh tetap sehat di tengah pandemi.
COVID-19. Pertama, siapa yang diperkenankan berpuasa? Bagi ODP, jika merasa sehat dapat tetap berpuasa.
Bagi PDP harus dilihat kembali keadaannya. Jika gejalanya cukup parah, tentu tidak boleh berpuasa.
Begitupun orang dengan penyakit lain. Seseorang yang memiliki suatu kondisi penyakit tertentu.
Sebaiknya harus konsultasi dengan dokternya. Apakah penyakitnya ini bisa mengganggu untuk
Berpuasa, apakah misalnya diabetesnya sudah terkontrol, tekanan darahnya terkontrol, karena
Kalau tidak terkontrol dan juga melakukan puasa, hal ini bisa berbahaya. Kalau misalnya memang sudah
Diketahui sehat dan boleh berpuasa, tentu saja puasa ini sendiri memiliki dampak manfaat yang baik untuk ke.
Imunitas dan kekebalan tubuh. Kedua, jalankan puasa dengan makan seimbang. Konsumsi makanan harus
Disesuaikan dengan kebutuhan tubuh kita. Ketiga, kecukupan makan. Jumlah kebutuhan makan seseorang.
Berbeda-beda sesuai dengan jenis kelamin, umur, tinggi dan berat tubuh, serta aktivitas yang
Dilakukan. Jika kebutuhan energi Anda 2000 kalori misalnya, pada saat sahur tidak perlu terlalu banyak makan.
Cukup 750 kalori. Sisanya bisa dipenuhi saat berbuka puasa. Keempat, tetap memenuhi kebutuhan cairan.
Berpuasa memang harus menahan haus, namun kebutuhan air tidak boleh dikurangi dan Anda bisa menyiasatinya.
Saat sahur dan berbuka. Selain itu, diperlukan istirahat yang cukup dan olahraga ringan seperti
Peregangan. Jangan lupa berjemur pada pukul 10 pagi sekitar 15 menit. Hal ini perlu.
Growth Ratih Ibrahim menegaskan, stres.
Menurunkan imunitas tubuh. Dan dengan demikian kita
Mengatur kekuatan lewat cara berpikir kita yang positif. Ayo.
Kita bersyukur. Kita bersyukur atas apa yang kita punya. Kita bersyukur atas
Keluarga. Kita bersyukur.
Atas hari ini.
Kita bersyukur atas saat ini.
Beban yang harus
Musibah yang kita tanggung.
Kita masih memiliki.
Dengan memanfaatkan teknologi.
Kita pun tetap dapat melakukan hal.
Seperti berbuka bersama secara
Kegiatan lain yang dapat dilakukan adalah.
Membaca dan membersihkan rumah.
Sambil mendengarkan musik.
Lalu bagaimana dengan
Sholat tarawih dan ibadah lain yang biasa dilakukan.
Di luar rumah?
Tidak melanggar, tidak, karena.
Taraweh awalnya memang Nabi tarawehnya.
Di rumah. Ya, kemudian di zamannya.
Umar bin Khattab tarawihnya di masjid.
Kemudian kembali lagi, artinya gini.
Salat sunat tarawih itu.
Adalah kedekatan kita kepada Allah.
Ibadah puasa dapat dijadikan.
Momen memperbaiki kondisi tubuh dan pikiran.
Di tengah pandemi.
Fadli Afgan, Jakarta.